Selanjutnya, Ketua Umum PSSI Erick Thohir menegaskan bahwa polemik Jakarta International Stadium sudah selesai.
Sebagai aset Indonesia, JIS akan direnovasi untuk menyukseskan Piala Dunia U17 dan mendukung kemenangan Timnas U17.
Ditemui usai memberikan motivasi kepada ratusan pekerja migran Indonesia di salah satu hotel di kawasan Selipi, Jakarta Barat, Senin sore.
Erick Thohir meminta agar polemik JIS disudahi.
Erick mengaku telah bertemu dan bicara dengan mantan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan soal renovasi JIS dan berapa stadion lainnya.
Erick juga meminta agar semua pihak jangan membawa isu politik dalam renovasi JIS.
Polemik JIS sudah selesai lah, ya. Pak Anies sudah bicara ini adalah aset Indonesia.
Silakan untuk direnovasi.
Saya juga udah bicara.
Ini jangan isu politis.
Ini isu kita ingin mensukseskan U17.
Toh ya banyak stadion pun ya sedang direnovasi.
Tetapi yang kita dorong ke FIFA itu 6 sampai 8,5.